Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil meninjau aliran sungai terpanjang di Jawa Barat, Citarum, di tiga titik di Kabupaten Bandung.
Meski baru dilantik kurang dari satu bulan, Emil yakin bisa meneruskan program Citarum Harum dan menjadikan Sungai Citarum menjadi sungai terindah di Indonesia.
Didampingi Pangdam 3 Siliwangi dan Kapolda Jawa Barat, Emil mulai meninjau di Sektor 6 Citarum Harum di kawasan Bojongsoang, Kabupaten Bandung.
Usai meninjau aliran sungai, Emil dan rombongan menaiki perahu katamaran yang disiagakan di aliran Sungai Citarum.
Meski baru dilantik kurang dari satu bulan, Ridwan Kamil yakin bisa meneruskan program Citarum Harum dan menjadikan sungai sumber kehidupan warga Jawa Barat dan DKI Jakarta ini menjadi sungai terindah di Indonesia.
Dari awal visi misi kita, kalau ada satu krisis lingkungan yang harus dibereskan, nomor satu adalah Citarum.
Kita melihat momentum itu sudah takdir Allah.
Kekompakan itu mulai terlihat, kepemimpinan juga mulai hadir, kombinasi kepemimpinan dan kekompakan, saya sangat optimis akan melahirkan perubahan.
Hari ini saya lihat dan apresiasi selama kemarau kita akan maksimalkan pengerukan.
Masih belum maksimal karena jumlah alat pengeruknya sedikit, maka besok lusa saya akan mulai upayakan sesuai kebutuhan dari TNI.
Yang kedua, saya juga survei di sini.
Ternyata ini daerahnya sangat memungkinkan menjadi tempat budaya lingkungan ruang publik masyarakat.
Kemudian kita terus dari mulai hulu di Cisanti sampai ke hilirnya itu akan terus kita perbaiki.
Wacana penegakan hukum ya Pak Kapolda itu terus dilaksanakan, jangan sampai ada buang-buang limbah itu curi-curi.
Ridwan Kamil menekankan akan terus memperbaiki Sungai Citarum dari hulu hingga ke hilirnya.
Serta mendorong penegakan hukum oleh kepolisian terhadap pelaku pembuangan limbah ke Sungai Citarum.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.
Telinga gatal? Telinga kotor? Jangan dikorek.
Teteskan Vital Ear Oil sebagai obat tetes antiseptik rongga telinga Anda.